Pantauan di pasar tradisional di Kecamatan Wates, Kabupaten Lampung Tengah.
Harga beras terus melonjak naik dalam satu bulan ini.
Harga beras premium dari Pulau Jawa dengan isi 10 kg.
Mengalami kenaikan dari harga awalnya Rp100 hingga Rp105.000.
Naik menjadi Rp120 hingga Rp125.000.
Kenaikan harga ini diakui pedagang sudah berlangsung dari awal tahun 2020.
Penyebabnya adalah stok beras yang terbatas.
Sehingga langka di pasaran karena belum memasuki masa panen raya.
Stok beras jenis medium sendiri di gudang Bulog Subdrive Cabang Lampung Tengah.
Hingga saat ini masih aman.
Bulog meminta masyarakat tidak melakukan pembelian secara panik.
Yang justru bisa semakin meningkatkan harga beras.
Mengedukasi masyarakat bahwa jangan terjadi panic buying.
Pembelian secara panik.
Karena apabila itu terjadi, maka hukum ekonomi itu akan berjalan, Pak.
Di mana apabila permintaan meningkat.
Pasti harganya akan meningkat juga.
Bulog Lampung Tengah masih memiliki stok sekitar 100 ton lebih beras jenis medium.
Stok ini diperkirakan akan mencukupi sampai masa panen raya pada bulan Maret mendatang.
Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan mengatakan melambungnya harga beras di pasar.
Karena distribusi Bulog kepada masyarakat masih terbatas hanya untuk agen besar.
Sehingga saat tiba di pasar harganya menjadi naik.
Zulkifli pun meminta Bulog untuk menyederhanakan rantai pasokan.
Sehingga tidak hanya sampai di pedagang besar atau agen.
Tetapi juga di pasar tradisional.
Saya sudah diskusi panjang dengan Pak Kabulog.
Agar rantai instrumennya.
Instrumennya beras dari Bulog itu.
Tidak hanya sampai kepada pedagang-pedagang besar.
Tapi bagaimana beras dari Bulog yang dijual 8.200 itu.
Sampai di pasar-pasar tradisional.
Sementara itu di Semarang, Jawa Tengah,
Harga tiga komoditas kebutuhan pokok mengalami kenaikan.
Di Pasar Peterongan Semarang pada Senin siang,
Selain bawang merah, komoditas lain yang mengalami kenaikan harga adalah bawang putih dan cabai.
Bawang merah yang sebelumnya Rp35.000 kini melonjak hingga Rp50.000 per kilogram.
Bawang putih yang semula seharga Rp30.000 menjadi Rp32.000 per kilo.
Sementara cabai rawit merah naik Rp4.000 menjadi Rp50.000 per kilo.
Menurut para pedagang, kenaikan itu terjadi sejak 2 pekan lalu.
Akibat petani mengalami gagal panen di musim hujan.
Akibat terjadinya lonjakan harga, konsumen tetap membeli karena membutuhkan.
Warga juga mendesak pemerintah agar menggelar operasi pasar.
Karena harga bahan kebutuhan lain juga naik.
Tim Liputan CNN Indonesia.